Panggil aku dengan sebutan.
Aku datang membawa kabar penting.
Pasukan Pajajaran sudah disiapkan.
Mereka sudah tahu akan diadakan penyerangan.
Saya teh mau kasih kabar ke Prabu.
Bahwa Argadana teh.
Mau menyerang setelah.
Prabu. Aku sudah tahu semua itu.
Jangan banyak tertawa.
Rencana yang sangat.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Hamba menanti titah.
Dan Nyimas Ratu.
Aku meragukan mereka berdua.
Dengan dua orang utusan dari Cijeruk, Gusti Prabu.
Mohon ampun Gusti.
Ratu.
Hamba pun memiliki firasat yang sama, Gusti Prabu.
Gerak gerik kedua orang itu.
Kalau begitu.
Kepada kalian.
untuk menyelidiki mereka
untuk mencari mereka
Tahu.
Rencana penyerangan Argadana.
Lebih baik kita biarkan saja.
Kita lihat orang-orang Pajajaran itu hancur di tangan Argadana dan sekutu-sekutunya.
Kamu itu bodoh sekali, Kalingking.
Aku itu memberitahukan semua rencana penyerangan Argadana.
Agar mereka semua terfokus pada Argadana.
Dan akhirnya mereka lengah kepada Kujang Kembar.
Dan pada saat itulah.
Itulah saat kita untuk mencari dan mengambil kujang kembar itu.
Kamu cerdik juga, Raka Runting.
Ya Allah, di mana keberadaan Raka Walangsungsang?
Saat ini Pajajaran sangat.
Membutuhkan keberadaan Raka Walang Sungsang.
Iya, benar Yunda.
Meskipun tidak ada Raka Walangsungsang.
Memang hati kita tidak tenang.
Lebih baik kita berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala.
Ada baiknya kita mempersiapkan diri.
Aku tidak akan rela.
Jika Pajajaran jatuh di tangan mereka.
Aku akan berusaha sampai tetes darah penghabisan.
Sesuatu yang sehat.
Lebih baik sekarang.
Kita sholat subuh.
Dan juga berserah diri kepada Allah Subhanahu.
Wa taala. Naudzubillah min zalik.
Jika kita sedang berperang.
Tetapi belum sholat.
Jika kita wafat dalam keadaan belum sholat.
Kita adalah orang yang merugi.
Di dunia dan juga di akhirat.
Kenapa aku teringat dengan ayahanda?
Dan juga adik-adikku.
Apa yang sebenarnya terjadi dengan mereka?
Sudah masuk waktunya subuh.
Aku sholat subuh terlebih dahulu.
Untuk menenangkan hatiku.
Apakah kalian semua siap?
Akulah yang akan menjadi Raja Pajajaran.
Dan kalian semua.
Akan aku jadikan.
Panggil aku dengan sebutan.
Aku datang membawa kabar penting.
Pasukan Pajajaran sudah disiapkan.
Mereka sudah tahu akan diadakan penyerangan.
Aku melihatnya sendiri.
Prajurit Pajajaran sudah disiapkan.
Kabar yang kau katakan.
Sungguh tidak penting.
Aku tidak takut.
Dengan persiapan pasukan.
Aku akan membuat.
Untuk meluluh lantangkan.
Asyhadu an la ilaha illallah.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Lindungilah hambamu ini ya Allah.
Lindungilah juga keluarga hamba, ya Allah.
Lindungilah seluruh rakyat Pajajaran.
Dari ancaman mara bahaya ya Allah.
Berikanlah kekuatan kepada kami, ya Allah.
Untuk melawan kebatilan ya Allah.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim.
Ya Allah, jangan biarkan kami ke jalan kesesatan ya Allah.
Berikan kami petunjukmu ya Allah.
Karena engkaulah.